Kita beralih ke informasi haji.
Ratusan calon jamaah haji kloter pertama asal Sumenep, Madura.
Selasa siang mulai diberangkatkan ke Tanah Suci.
Meski sudah diperingatkan.
Ternyata masih banyak jamaah haji yang membawa barang terlarang.
Seperti cobek, rokok, dan minyak goreng.
Dengan menggunakan pesawat Saudi Arabian Airlines.
Selasa siang berangkat menuju Tanah Suci.
Mereka merupakan kloter pertama dari daerah Sumenep, Madura.
Didampingi lima petugas kesehatan.
Tampak raut muka bahagia para jemaah.
Saat berada di Bandara Juanda, Surabaya.
Namun ada juga beberapa jamaah yang merasa khawatir.
Karena baru pertama kali naik pesawat.
Keberangkatan rombongan pertama calon jemaah haji embarkasi Surabaya ini.
Dilepas langsung oleh Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf.
Sebelum berangkat, ratusan jemaah sempat mendapat pengarahan prosedur tetap.
Cek administrasi, serta pemeriksaan kesehatan.
Dalam proses ini, 4 calon jemaah haji belum bisa berangkat karena berbagai alasan.
Lancar semua ya, alhamdulillah lancar.
Memang ada 3 orang yang belum bisa berangkat.
Satu karena istrinya sakit, ya, kemudian yang suaminya harus ikut untuk menunda.
Yang kedua karena meninggal sebelum berangkat ke embarkasi ini.
Yang terakhir ini yang Maningit.
Sementara saat pemeriksaan barang bawaan,
Petugas Bea dan Cukai Embarkasi Asrama Haji Sukolilo.
Masih banyak menemukan barang-barang terlarang dalam tas para jemaah.
Bahkan beberapa di antaranya membawa barang yang semestinya tidak perlu dibawa.
Seperti cobek, paku, madu, dan minyak goreng.
Serta beberapa bungkus rokok dan jamu kuat.
Barang-barang itu ditemukan dalam kondisi ditaruh di sela-sela pakaian.
Dibungkus lakban hingga disembunyikan.
Dalam karung beras.
Meski kepergok, pemilik koper masih berdalih.
Barang-barang itu adalah titipan saudaranya di Arab Saudi.
Barang-barang terlarang tersebut selanjutnya disita petugas bea dan cukai untuk diamankan.
Petugas akan mengembalikan barang-barang itu saat para jemaah kembali ke tanah air.
jangan lupa like share dan subscribe ya